Gara-gara masalah sepele, seorang keponakan di Kabupaten Garut tega menghabisi nyawa pamannya sendiri.
Kedua kerabat ini terlibat duel maut hanya gara-gara permasalahan ayam yang hilang.
Ratusan warga Desa Haruman, Kecamatan Leles, Kabupaten Garut, Minggu siang dibuat gempar.
Dengan peristiwa tragis yang menimpa tetangganya.
Cece, salah seorang warga, harus meregang nyawa di tangan Awan, yang tak lain adalah keponakannya sendiri.
Korban tewas bersimbah darah dengan luka parah di bagian kepala dan wajah akibat hantaman senjata tajam.
Meski sempat dilarikan ke rumah sakit, nyawa korban tak tertolong.
Peristiwa tragis ini dipicu permasalahan sepele.
Pelaku awalnya menanyakan ayamnya yang hilang kepada korban.
Keduanya kemudian terlibat percekcokan.
Korban yang memegang golok terlibat saling serang dengan pelaku.
Duel maut antara paman dan ponakan ini tak terelakkan.
Warga tidak ada yang berani melerai.
Karena keduanya saling serang menggunakan senjata tajam.
Kejadiannya tadi berawal dari pertengkaran antara orang yang memang masih ada hubungan keluarga.
Korban ini merasa tidak enak karena pelaku menanyakan ayam.
Karena si pelaku menanyakan ayam, si korban menghunus golok yang sudah dibawa.
Tetapi didahului oleh pelaku.
Sehingga mengalami beberapa luka pada bagian tubuhnya.
Dan kami bawa ke rumah sakit.
Di rumah sakit tadi dinyatakan.
Meninggal dunia.
Lama berselang, Awan diamankan anggota kepolisian sektor Leles.
Dan harus mendekam di balik jeruji besi.
Dede Rahadian, Kabupaten Garut.